Pengen lihat Neng bahagia.
Kalau Abah udah gak ada.
Akemi sudah tidak ada hubungan apa-apa.
Eros benci sama Aa.
Pergi dari sini.
Hei, Codot. Pergi dari sini. Iya, Pak. Assalamualaikum.
Saya takut sama abangnya Sopi. Keluar, keluar, keluar, keluar.
Cari tahu, bukan cari tahu.
Mukanya kenapa begitu? Ih, ini mah muka takut, bukan.
Kamu cari tahu semua info tentang kejadian tadi.
Ini bukan masalah Ita, Cup.
Ini masalah Sopi dan abahnya.
Kalau gue lihat bokapnya jalan sama Mbak Sophia.
Eros akan jauh lebih percaya sama bapaknya sendiri ketimbang kamu, Cu.
Terus sekarang lo mesti gimana?
Ke rumahnya diusir.
Saya mau kirim lagu malam ini.
Mudah-mudahan ER dulu.
Sekali kek kirimin hadiah.
Ada dia lagi.
Ogut mulu yang tawarin.
Si Kemet nggak pernah.
Soalnya rambut kamu udah panjang.
Emang sengaja dipanjangin, Oding.
Lu aja tukang cukur rambutnya panjang.
Tapi rambut saya bagus.
Rambut kamu jelek.
Mau bagus kek, mau jelek kek.
Apa urusannya sih sama lu?
Guntingnya baru loh.
Belum dipakai orang lain.
Si Kemet lagi galau.
Ganggu mulu lu.
Kemet yang galau.
Kamu yang emosi.
Udah 2 hari saya belum nyukur.
Kemet lagi diputusin Eros.
Kenapa masih di sini sih?
Saya masih berharap.
Gak ada harapan buat lu nyukur, Oding.
kau di mana
kau di mana
Lagi sih?
Berapa, Kang? 50 rupiah dua.
Sakedap, Pak, kembaliannya.
Abah dari mana?
Abah kenapa? Abah sakit?
Sopi juga sayang sama Abah.
Abah teh kenapa? Abah beda.
Sopi minta maaf, Sopi ke sini belum sempat ganti baju.
Gak apa-apa, Neng. Malah Abah seneng.
Neng jadi kelihatan.
Cantik di mana aja.
Ya saya tukang cukur, nawarinnya ya cukur.
Kalau saya tukang sayur, nawarinya ya sayur.
Lihat Kemet.
Pos ronda lagi galau.
Putusin Eros.
Neng punya suami yang baik.
Pengen lihat Neng bahagia.
Kalau Abah udah gak ada.
Abah jangan bilang begitu.
Neng punya suami yang bisa menjaga Neng.
Abah jangan nangis.
Sopi jadi ikutan nangis.
Abah gak mau Neng disakitin.
Neng punya suami yang bisa ngelindungin Neng.